Bertepatan dengan hari ulang tahun ke-78 Republik Indonesia, Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono.
Meresmikan Museum dan Galeri SBY Ani yang berlokasi di Jalan Lintas Selatan, Kelurahan Sidoharjo, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur, Kamis malam.
Dalam acara peresmian ini turut hadir Jusuf Kalla, Budiono, dan sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Bersatu.
Bersama SBY, para undangan yang hadir berkesempatan berkeliling museum.
Museum ini menceritakan kisah perjalanan SBY dari kecil hingga menjadi presiden.
Di museum ini juga terdapat koleksi lukisan SBY dan foto hasil karya Ani Yudhoyono semasa hidup.
SBY juga berharap dengan adanya museum ini, seluruh lapisan masyarakat Indonesia, termasuk rakyat kecil yang tinggal di pedesaan,
Akan terinspirasi segala sesuatu bisa dicapai, asalkan ada kemauan dan tekad yang kuat.
Bodo, Pacitan, Jawa Timur.